Ya ampun, Dam.
Tante juga udah tahu kamu teh.
Kalau jam segini mau numpang makan.
Gak apa-apa, gak usah malu-malu.
Tapi jangan dihabisin semua ya, jatah bertiga.
Masih ada malu.
Kok tiba-tiba ketutup pintunya? Perasaan gak ada angin.
Ngapain sih kalian?
Ngerjain mami ya?
Mami. Ali, Rafa.
Ada Mami di luar.
Ali, Rafa. Eh, Ali, Ali, Ali tolong buka pintunya dong, Li. Mami, kok di luar?
Apa? Mami di luar. Cepetan buka pintunya, Mami jangan dikunciin. Yang di pintu dapur siapa dong?
Ali, Rafa, kalian kenapa? Rafa, mana kuncinya? Nggak ada kuncinya, Kak.
Ada pocong, ada pocong. Ali.
Aduh, aliran apa ini? Kenapa tiba-tiba gelap? Ali!
Rafa, tolong. Tolong, anak saya kekunci di dalam sama pocong. Tolong, pocong kekunci di dalam sama anak saya. Ali, Rafa.
Berani-beraninya ibu kalian membuang bangku kosong aku.
Enak saja, aku akan balas dendam.
Kepada siapa saja yang membuang bangku kosong aku.
Ali. Waduh. Rafa, Ali, kalian gak apa-apa kan? Mami khawatir banget.
Pak, yang setahu saya sih Gigi Rota, Pak.
Iya kan biasanya juga geger otak yang lazimnya, Pak Rete.
Ya geger aja karena saya nggak punya otak.
Ah, gimana sih?
Mi, hantu pocong itu marah, Mi, gara-gara Mami buang kursi bangku kosong itu.
Ini semua tanggung jawabnya Bu Janet.
Karena pocong itu sudah keluar dari sekolah.

tapi dia masih di sekolah
Ibu.
Bu, tahu nggak? Katanya tuh semalam Bu Ranti digangguin juga sama pocong bangku kosong itu.
Ih, berarti persis kayak Denny dan Erwin dong.
Aduh, gimana tuh nasib anak-anak kita yang lagi pindahan belajar di sekolah itu?
Kita harus buru-buru desak Bu Janet nih.
Supaya cepet-cepet cari solusi buat masalah pocong bangku kosong ini.
masih sama anak kita ya
Anak kita ya.
Bu Janet tuh harus segera cari tindakan untuk menanggulangi masalah teror pocong bangku kosong ini.
Kami nggak mau semakin bertambah korban.
Kami nggak mau anak kami jadi korbannya.
Ibu-ibu sabar dulu.
Tolong Bapak bantu saya buat ngejelasin ke ibu-ibunya.
Saya juga udah bingung, Pak, mau ngejelasinnya kayak gimana.
Ibu-ibu ini benar.
Ibu Janet harus bertanggung jawab atas teror pocong bangku kosong ini.
Pak Rete ini emang ibu-ibu ya?
Kok Pak Rete ikut ikutan protes ke Bu Janet?
Pakai nyalahin Bu Janet, tanggung jawabnya Bu Janet segala.
Pak Rete tuh sebagai jenderal di kampung kita harusnya jangan ikutan protes.
Tapi cari solusinya.
Ini tuh bukan cuma tanggung jawabnya Bu Janet.
Tapi tanggung jawab kita bersama sebagai orang tua murid.
Bu Ranti ada di pihak siapa ini teh atuh?
Pihak saya dong, apalagi tahun depan.
Pilih saya lagi sebagai RT.
Gak usah mirip Pak Rete.
Nanti saya coret loh dari KPK.
Mau?
Malah
Ya gimana sih ya? Malah ngebela.
Bangkunya balik lagi.
Iya, bangku kosong di kelas, balik lagi ke kelas.
Siapa yang balikin ya bangkunya?

Kok bau?
Pak Satpam dan Obe udah gak kerja di sekolah ini lagi, Bu.
Kok bisa ya, Bu?
Mereka minta berhenti kerja secara tiba-tiba.
Saya juga nggak tahu kenapa.
Tapi mereka kelihatan ketakutan banget.
Pasti gara-gara bangku kosong ini.
Pocong bangku kosong ini.
Kembalikan bangku ini ke
Pulang yuk.
Kenapa masih bisa ada di sini ya, Bu?
Saya juga nggak tahu.
Ah! Oh, pocong! Tolong! Tolong!
Anak saya jadi celaka.
Kalau ibu nggak nyuruh pindah ke sekolahan ini,
Anak saya nggak bakal jatuh dari tangga.
Ibu nggak becus jadi guru.
Saya akan melaporkan sama kepala yayasan.
Biar ibu dipecat.
Sabar dulu, Ibu, saya bisa.
Aku nggak terima kamu di demo orang tua.
Murid.
Kayak gini.
Lebih baik kamu berhenti.